Itu dia, Bos. Somad kabur, Bos.
Halah, sama aja.
Kurang ajar tuh anak.
Berani dia sama gue.
Pokoknya gue nggak mau tahu.
Yang namanya Alvin itu harus dihancurin.
Jangan seleboy, ngerti gak lo? Gue kan udah ngomong.
Jangan pernah deketin cewek gue Tanya. Dia milik gue, ngerti nggak lo? Udah, situ aja dulu.
Bakal dihajar lo. Rasain lo. Rasain lo. Udah, lo tau kan pada?

Cewek gue. Tapi ngomong-ngomong, kalau dia mati gimana ya? Ada anak buah gue lagi.
Ya lu tuh siapa emangnya?
Malah ngebalik nanya. Name lo gue tanya siapa?
Alamat apa sih? Lu siapa sih?
Gue di mana lagi nih?
Kok di sini? Di tempat apaan nih?
Waduh, ya jangan gue dibekep nih sama tuh cewek barbar nih.
Tangannya kagak dirantai.
Siapa yang nyulik ya?
Lumayan, gue diculik Luna nih.
hei lo usah ikutin gue
Sampai jumpa.
lo usah ikutin gue